Ya udah, tolong ya Arif sama Lulu, kalau bisa proses editingnya dipercepat aja. Aduh, jujur deh, terus terang aja.
Harus berurusan lama-lama dengan si Ratu Endos.

Buka kuping lebar-lebar. Jadi.

kalau iya bunyi sedikit ya gak enak lah emak
Sama orang tuanya Tristan. Ya maksudnya ini buat tante biar lebih yakin aja.
iya emak mengantriin makanan buat bebek melmel

Tante beliin. Bener ya? Ya udah, pergilah. Tunggu. Apa? Gak.
Yakin? Tante pesenin.
engga emak maksudnya bukanlah ngancem emak

Mendingan Mama harus ceritain ke Papa. Masih nggak aktif. Papa? Tumben ada apa ya? Ya jadi gitu kalau awalnya. Si tukang parkir itu tuh rese banget sama Om Bagas. Akhirnya mereka cekcok. Terus sampai-sampai bosnya tukang parkir itu tuh turun. Turun tangan juga ikut bantuin. Akhirnya mau nggak mau Reva juga ikut dong turun tangan. Udah kayak gitu mereka ribut tuh semuanya. Bosnya tukang parkir
Itu kalau nggak salah ketendang.
karena kan di rumah ada istri tercinta kalau dia didinikah
Ya cewek. Pokoknya yang jelas kalau ada urusan sama mereka, ujung-ujungnya bakal jadi panjang. Makanya tadi aku minta kamu buat.

Pakai salam dulu.
Kebiasaan lu mah. Ya maaf, maaf, maaf.

Mel bisa tinggal di rumah kita bareng.
sayang kamu tuh mau ngomong apa sih ini aku udah disini sekarang
jadi gini tadi aku ketemu sama tante aku yang boy tante marissa

Nikahin Bebek Melmel, Ian mau pergi-pergian mulu ah. Masya Allah. Jadi lu ngancem gua nih? Enggak, Mak. Maksud
Ma, kalau Ian udah dinikahin sama Bebek Melmel, Ian janji, Ma, gak bakal sering-sering keluyuran, gak bakal sering-sering keluar rumah, Ma. Ian bakal betah di rumah. Karena kan di rumah ada istri tercinta kalau di.

Aku nggak pernah ngelamar, aku nggak pernah ngelamar perempuan. Gimana dong? Ya iyalah kamu belum pernah ngelamar perempuan. Tapi santai aja, ini tuh masa tante aku, bukan orang tua aku, Tristan. Santai aja. Kamu bisa? Ya udah deh kalau kayak gitu nanti aku coba ngomong ke orang tua aku ya.
Kalau bisa secepatnya.
Waduh, pakai minta bawa orang tua gue lagi tuh nyokapnya si Boy.
Bang, katanya mama tirinya itu udah booking tempat di Godfather.
Sekarang lo bisa hubungi Reva dan tekan dia.
Biar dia bertarung sama lo dan cowoknya bertarung sama gue.
Gue semakin penasaran sama nih anak.
Sebenernya gue udah nyamperin Reva sih, Bang.
Dan gue udah yakinin dia untuk duel sama gue.
Tenang aja, Bang.
Gue udah berhasil mojokin Reva.
Dan pastinya lo akan duel sama cowok.
Udah lama gue nggak tarung di ring.
Ini pasti perang yang seru.